Turnamen Indonesia Open 2023 memasuki hari keempat.
Kita langsung update informasi terbarunya.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Ada Erlangga Wisnu Aji dari Istora Senayan, Jakarta.
Angga, bagaimana Anda melihat asa dari pertandingan wakil-wakil Indonesia hari ini?
Kalau saya lihat jadwal ada Jonathan Christie dan juga Anthony Sinisuka Ginting.
Yang hari ini akan bertanding dalam tunggal putra.
Ya, selamat sore Puspa.
Memang persaingan atau perebutan gelar juara di turnamen Indonesia Open 2023 ini.
Sudah semakin sengit karena hari ini sudah memasuki babak perempat final.
Dan untuk khusus kontingen Indonesia.
Ini ada 7 wakil atau 7 pemain-pemain Indonesia.
Yang tampil di babak perempat final hari ini.
Namun sayangnya di pertandingan yang berlangsung siang tadi.
Satu wakil Indonesia yang tampil di sektor ganda campuran.
Satu-satunya wakil Indonesia yang tersisa di nomor ganda campuran.
Yaitu pasangan Rinov Rivaldi Pita Mentari.
Ini harus tersingkir setelah harus mengakui keunggulan dari pasangan ganda campuran asal Jepang.
Yang juga merupakan pasangan yang diunggulkan di tempat kedua.
Rinov Pita ini harus menyerah dari Watanabe Higashino.
Dengan dua game langsung 11-21 dan 18.
Ini artinya peluang Indonesia untuk meraih gelar juara dari nomor ganda campuran.
Karena semua wakil-wakil Indonesia sudah tersisih di turnamen Indonesia Open tahun ini.
Namun masih ada 6 wakil Indonesia lainnya.
Yaitu di nomor tunggal putra seperti yang tadi Puspa sudah bilang.
Bahwa dua pemain andalan kita.
Yaitu Antoni Sinisuka Ginting yang diunggulkan di tempat kedua.
Akan bertemu dengan rekan senegaranya Jonathan Christie yang diunggulkan di tempat ke-6.
Ini artinya siapa pun yang menjadi pemenang nanti.
Sudah memastikan satu tempat di babak semifinal di nomor tunggal putra.
Dan apabila Jojo atau Ginting nanti melaju ke semifinal ini.
Mereka akan bertemu antara pemenang dari pertandingan pemain India.
Srikan Kindabi yang masih bertemu dengan pemain Cina Li Shifeng.
Kemudian peluang paling besar mungkin terdapat di nomor ganda putra.
Di mana di nomor ganda putra ini kita memiliki tiga wakil yang tampil di babak perempat final hari ini.
Salah satunya adalah unggulan utama asal Indonesia Fajar Alfian Rian Ardianto.
Yang akan bertemu dengan ganda India Rankireddy Chirag Shetty.
Yang juga merupakan juara Badminton Asia Championship tahun 2020.
Kemudian ada Leo Rolly Carnando dan Daniel Martin atau The Babies.
Yang akan bertemu dengan pasangan Korea Kang Min Hyuk Seo Sung Jae.
Dan satu lagi wakil terakhir di nomor ganda putra dari Indonesia.
Yaitu pasangan Pramudia Kusumawardana Yeremia Rambitan.
Yang akan bertemu dengan pemain Tiongkok Liang Weikeng.
Dan Wang Chan.
Satu catatan dari penampilan dari Pramudia dan Yeremia ini adalah.
Di babak 16 besar kemarin, Pram Yere ini sukses mengalahkan seniornya Muhammad Ahsan Hendra Setiawan.
Lewat pertarungan sengit selama 3 game 21-18, 19-21, dan 21.
Dan kemenangan Pram Yere atas Ahsan Hendra ini juga sekaligus merupakan kemenangan pertama mereka.
Dari 5 pertemuan sebelumnya dengan Ahsan dan Hendra.
Tentunya menarik untuk kita tunggu.
Siapa siapa saja wakil Indonesia dari nomor ganda putra yang mampu memenangkan pertandingan hari ini.
Untuk bisa melaju ke babak semifinal yang akan berlangsung besok hari.
Karena apabila Fajar Rian mampu memenangkan pertandingan hari ini.
Dan Leo, Rolly Carnando dan Daniel Marti juga bisa memenangkan pertandingan hari ini.
Ini artinya akan tercipta pertandingan semifinal antar keduanya.
Yang akan mempertemukan Fajar Rian dan Leo dan Daniel Martin.
Dan apabila itu terjadi tentunya.
Satu tempat di semifinal sudah kita bisa pastikan akan menjadi milik ganda putra Indonesia.
Dan satu tempat di final juga akan menjadi milik Indonesia dari nomor ganda putra, Puspa.
Baik, kita lihat hasilnya sebentar lagi ya, 16.50 kalau tidak salah jadwalnya dari Fajar dan Rian.
yang hari ini akan bertanding di indonesia open dua ribu dua puluh tiga
Semoga membawa nama baik Indonesia semakin harum di Indonesia Open 2022.
Terima kasih Erlangga Wisnu Aji, koresponden olahraga CNN Indonesia.
Melaporkan dari Istora Senayan, Jakarta.